Cuaca lumayan cerah.
juga mendatang duit berbeda
dianggap terjean headaches
bagian semasa senge dilepas krim
Teman-teman yang saat ini sedang melaksanakan upaya untuk melakukan penyelamatan baik melalui SAR udara dan SAR darat.
Sudah berjumpa dengan teman-teman kami yang melaksanakan pendaratan darurat.
Dan beberapa orang memang saat ini mengalami luka sehingga kemudian perlu ada upaya lanjutan.
Untuk segera mengevakuasi secara cepat.
Namun demikian, karena kondisi kabut, kondisi cuaca yang tentunya ini sangat menghalangi proses evakuasi.
Yang akan kita laksanakan khususnya sampai dengan hari ini, SAR udara masih kesulitan.
Sehingga tentunya kami sedang berupaya untuk bagaimana melakukan modifikasi cuaca sehingga kemudian kabut itu bisa.
Dihilangkan dan pandangan terhadap lokasi TKP ini betul-betul bisa terlihat jelas sehingga kemudian evakuasi melalui udara.
Bisa dilaksanakan dengan baik.